Cepat kejar dia, Kakanda.
Tolong susul dia.
Bagaimana aku bisa kembali ke tanah Jawa?
Sekarang aku tidak memiliki uang.
Hanya sekedar pembekalan.